Pak, ya, jangan dipaksa, Pak.
Pak jangan maksain ke sana dong.
Arah sana, arah sana.
Keributan terjadi di akses menuju wisata.
Pantai Anyer, Cinangka, Serang, Banten.
di masa libur Lebaran pada Senin sore.
Keributan ini dipicu.
Karena pengendara yang tak sabar dalam
Antrean kemacetan dan mencoba memotong jalur.
Memicu emosi pengendara lain.
Keributan ini terjadi pada
Hingga Selasa, kondisi kepadatan.
Kendaraan di kawasan ini tak jauh berbeda.
Kemacetan panjang terjadi.
Di beberapa titik menuju wisata pantai.
Di antaranya di jalan utama kawasan.
Ciwandan, Kota Cilegon arah
Ke Anyer dan beberapa jalur.
Alternatif melalui jalur Mancak.
Dan jalur Padarincang.
Di lapangan terus memaksimalkan pengaturan.
Dan rekayasa lalu lintas agar kendaraan.
Wisatawan yang melakukan perjalanan arus balik.
Tidak terjebak kemacetan panjang.
Petugas kepolisian Jalan Raya Induk Serang, Banten.
Mengejar sebuah kendaraan yang melintas.
Di ruas tol Tangerang Merak.
Arah Jakarta pada Selasa siang.
Kendaraan tersebut diduga menggunakan
Plat nomor dinas kepolisian dan rotator.
Dengan lampu berwarna biru.
Seperti yang digunakan anggota kepolisian.
Kendaraan sempat diminta petugas untuk berhenti.
Namun pelaku meresponnya dengan semakin
Dari pemeriksaan diketahui pelaku merupakan
Pemudik warga sipil yang tengah melakukan
Perjalanan menuju Jakarta.
Saat diinterogasi, pelaku yang berusia 19 tahun.
Sengaja memasang plat nomor dinas Polri.
Dan rotator di mobilnya agar selama perjalanan.
Mendapat prioritas agar terhindar dari kemacetan.
Pelaku beserta kendaraannya kemudian digiring.
Ke kantor induk PJR Korlantas Polri, Tol Tangerang Merak,
Selanjutnya untuk tindakan hukum lain.
Diproses oleh Resmob Polda Banten.
Termasuk mengidentifikasi dari mana pelaku.
Mendapatkan plat nomor dinas Polri tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.